Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini akan kita isi dengan kabar peringatan Hari Kemerdekaan.
Peringatan kemerdekaan RI ke-72 di Desa Tempursari berlangsung meriah.
Ratusan warga berebut gunungan berisi jajanan tradisional.
Warga percaya dengan berebut kue akan mendatangkan berkah tersendiri.
Setelah diarak keliling kampung, gunungan berisi jajanan tradisional ini.
Langsung menjadi rebutan ratusan warga desa Tempursari Madiun.
Jajanan mulai dari getuk dan aneka buah-buahan tak luput menjadi sasaran warga.
Sejumlah ibu dan anak antusias berdesakan meski nyaris terinjak warga lainnya.
Warga percaya dengan merebut gunungan jajanan tradisional.
Mereka akan mendapat berkah tersendiri.
Meski terlihat sulit, sejumlah warga tetap mendapat beberapa jajanan di tangan mereka.
Kamu tadi sendirian ya rebutan?
enggak tadi jajan
Kamu nggak takut kalau terinjak-injak?
Makan sama siapa?
Berapa kali digelar ini, Bu?
Dua kali. Ibu tiap ada acara ini selalu ikut ya?
Bersihin tadi dapat berapa?
Dapat 6 itu dibagi sama ponakan.
Acara ini sengaja digelar untuk memperingati setiap perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Acara ini akan selalu rutin digelar untuk menambah silaturahmi antar warga.
Inam Tohari, Madiun.